Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berjanji akan menggratiskan biaya mengurus surat-surat penting korban kebakaran di Kelurahan Kembangan Utara, Jakarta Barat.
Tak ada warga RT 16 RW 5 Kelurahan Kembangan Utara, Jakarta Barat yang menyangka tempat tinggal mereka bakal rata dengan tanah dalam waktu singkat.
Tak sampai 2 jam, ratusan rumah di kompleks Taman Kota yang dihuni oleh 2.500 jiwa ini ludes terbakar.
Terus udah ada yang teriak kebakaran, suami saya lihat katanya api udah ada di atas, di atap rumah yang dari saya itu tiga kayaknya sih.
Saya nggak sebegitu tahu, langsung saya bawa anak-anak keluar. Ini anak saya satu lagi diungsiin, yang gede.
Udah cuman itu aja.
Ibu nggak sempat bawa barang-barang?
Nggak bawa apa-apa, cuman surat aja mungkin nggak komplit.
Nggak tahu baju aja udah yang di badan aja udah.
Ini ketahuan anak.
Surat nggak sempat dibawa, Bu.
Ada sebagian mungkin, tapi ada yang ketinggalan sepertinya saya.
Tahu saya kasihan anak saya ini pada trauma semalam aja dia pada bangun ini terus ketakutan nangis.
Camat Kembangan Agus Ramdhani mengatakan,
Pemerintah setempat sudah berkoordinasi dengan TNI, Polri, PMI, Dinas Sosial, Tagana, dan Dinas Kebersihan.
Untuk mendirikan pos bantuan bagi para korban kebakaran.
Sementara penyebab kebakaran masih diselidiki.
Saat ini masih dalam penyelidikan pihak forensik dari Polri.
Kita tunggu saja, tetapi dugaan mungkin dari arus pendek.
Sehingga mengakibatkan dua orang meninggal dunia tadi malam.
Satu keluarga, ibu berusia 70 tahun dan anaknya 40 tahun.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah mengunjungi para korban kebakaran.
Didampingi istrinya, Ferry Farhati Ganis.
Momen ini dimanfaatkan warga untuk menyampaikan keluh kesah mereka.
Serta meminta bantuan pakaian, seragam sekolah, bahkan ada yang meminta pekerjaan.
Ada ibu yang beliau mengatakan, "Pak, kalau saya butuhnya suami saya kasih kerjaan, nanti kita atur pekerjaannya."
Jadi karena kalau cuma dibantu uang tidak menyelesaikan masalah, Pak.
Tapi yang penting adalah pekerjaan.
Ya memang itu rencana kita semua adalah memberikannya lapangan pekerjaan.
Lapangan pekerjaan menjadi lebih stabil.
Tapi yang penting saya sampaikan kepada semua ibu-ibu yang sangat emosional, sedih karena memang barangnya habis.
Saya sampaikan pada mereka, Ibu, insya Allah ini adalah cara dari Allah untuk nanti Ibu mendapatkan yang lebih baik.
Karena itu sabar, tawakal, dan kita semua percaya pada takdir.
Anies Baswedan juga berjanji akan membantu memudahkan kepengurusan surat-surat warga.
Seperti kartu keluarga, akte kelahiran, buku nikah, dan surat penting lainnya. Arman Helmi, Jakarta.